Bahkan di dalam catatan kami, akibat dari bullying, perundungan, kekerasan yang diterima oleh anak-anak kita.
Justru memang terkait hal-hal material seperti itu.
Mas Bima, sebelum kita melanjutkan dialog kita ini, kita ingin konfirmasi dulu beberapa hal.
Setelah itu barulah relawan konselor dan psikolog mendengarkan dan merespon keluh kesah yang saya sampaikan.
Sekarang alhamdulillah bisa. Kebetulan kan ada juga yang datang ke sini itu.
Cukup apa ya, banyak ya hal-hal yang menarik kita.
Berharap penyebaran demam dapat dihentikan dengan program yang telah mereka buat.
Lama durasi penataan disesuaikan dengan kondisi rumah.
Dan tentu domain daripada politik luar negeri Indonesia ada di Kemenlu.
Tapi kita nggak lolos semifinal buat Libama sih waktu itu.

Ada Winston kan dari Bali juga.
Dan bubuk perisa seperti kokoa.
Tarif nanti, Mbak. Saya kira itu aja sih.
Nah, itu nilainya sampai 70 kali lebih besar dari baku mutu.
Hingga pukul 1 siang saja 1.500 sate sudah disantap oleh pelanggan.
Per hari butuh waktu berapa lama untuk merawat beragam macam tanaman yang ada di rumah ini, Bu?
Puluhan kepala keluarga kini terpaksa mengungsi karena kehilangan tempat tinggal.
kode etik yang sudah disepakati bersama.
Panel.
Karena tersihir keindahan pemandangan dari ketinggian 428 mdpl.
Metode ini telah dikembangkan sejak tahun 2005.
Bahwa kita mengetahui bersama setiap tanggal 5 Desember.
Dan bagaimana, di mana saja sebarannya?
Kalau dia tidak diucapkan dalam sidang pleno terbuka untuk umum.
Ya udah, jadinya ganti hubungan.
Teksturnya tidak sekenyal mochi. Ini adalah songpyeon.
Banyak orang bilang basket di Indonesia masih belum terlalu menjanjikan lah ya dalam hidup.
Wanita justru dalam hal kardiovaskular terutama jantung.
Meski awalnya hanya mempunyai satu rasa, yaitu kacang.
Jadi respect itu lahirnya dari kebencian.
Meski begitu, sebagian warga telah mengetahui.
Karena sebagian warganya sudah berada di rumah masing-masing untuk menyiapkan ketupat lebaran maupun hidangan atau panganan lebaran lainnya.
Perjalanan tambahan pada pagi hari dan 14 pada sore hari.
Lalu saya mulai research produk apa sih sebenarnya yang bisa differentiate selain coffee shop ini.
Tidak menghisap atau merusak terumbu karang, ikan-ikan yang akhirnya nanti ikut menghisap.
Ini mengacu ke Gibran Rakabuming Raka?
Pengusulan kebaya ke warisan budaya tak benda UNESCO ini.
Sangatlah penting bagi warga Australia.
Baik, kemudian masalah yang timbul.
Untuk lebih memantapkan kepercayaan diri kita.
Salah satu pengunjung yang merupakan fans Harry Potter mengaku tertarik selain karena desain tempat, tapi juga karena bisa berfoto dengan jubah hitam dan tongkat sihir.
Dari beberapa pernyataan ya, dari Prime Minister di Inggris, kemudian Biden sendiri dan beberapa negara besar yang lain kan sudah mulai berbicara tentang two state solution.
Namun harus diwaspadai juga ketika ada tambahan pendapatan biasanya diiringi dengan juga kenaikan gitu kan.
Seperti ngasih jalan untuk memberikan sponsorship.
Yang namanya kereta, kemudian juga jalan tol.
Saya akan tetap berada di jalur perubahan gitu.
Data soal Gen Z ini dan sejumlah permasalahannya.